Sopir bus Pandawa Ipayudin yang alami kecelakaan maut akhirnya ditangkap.
Pria ini dijemput petugas dari salah satu pengurus bus Pandawa, kawasan Limbangan Garut.
Selain sopir, kondektur bus bernama Sahrudin juga turut menjalani pemeriksaan.
Polisi belum melakukan gelar perkara menunggu hasil pengakuan sopir.
Menurut pengakuan Ipayudin, rem kaki dan rem tangan tidak berfungsi saat menuruni tanjakan Balas Panumbangan.
Sopir akhirnya banting kemudi ke kanan jalan hingga menghantam sejumlah kendaraan dan tiga rumah warga.
Saya dari situ ya besar kemungkinan kan agak panik gitu kan. Turun dari kendaraan dulu. Turun dari kendaraan. Turunnya dari mana? Depan, pintu. Dari depan saya diangkat sama pendek. Oh, dari kaca. Dari kaca. Nah, terus ngapain di sana? Dari situ saya ngebersihin badan dulu karena berlumuran darah.
Dari situ saya ada, alhamdulillah orang yang iba sama saya ngasih salin juga.
Alasan sopir meninggalkan TKP, Bu?
Karena takut dimassa. Untuk sementara ini informasinya demikian, Pak.
Kementerian Perhubungan memastikan bus Pandawa yang menewaskan 4 orang di Panumbangan ini bermasalah.
Selain perusahaannya belum terdaftar,
Bus Pandawa juga belum memiliki izin operasional.
Kecelakaan bus pariwisata yang terjadi di Ciamis pada Sabtu lalu tak hanya menimbulkan korban jiwa.
Tapi juga membuat sejumlah rumah warga rusak.
Secara total, ada 3 rumah yang hancur akibat kecelakaan bus pariwisata ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.